Kita awali dengan informasi pertama, pasien suspek COVID-19 di Denpasar, Bali kabur dari rumah sakit.
Petugas sempat kesulitan membujuk pasien yang bersembunyi di dalam bilik ATM bersama istrinya.
Petugas Kepolisian Denpasar menjaga salah satu bilik anjungan tunai mandiri ATM di salah satu swalayan di Jalan Buluh Indah Denpasar Senin pagi.
Petugas juga melarang warga yang hendak masuk ke ATM untuk mengambil uang.
Pasalnya di dalam bilik ATM tersebut terdapat pasangan suami istri yang sengaja sembunyi setelah kabur dari rumah sakit.
Sebelumnya mereka kabur lantaran salah satu dari mereka, yakni sang suami, dinyatakan suspek COVID-19.
Belum diketahui alasan mereka kabur. Setelah 1 jam lebih, akhirnya petugas berhasil meyakinkan bahwa pasien tersebut untuk keluar dari bilik ATM dan ikut kembali ke rumah sakit dengan dikawal oleh petugas medis dan aparat kepolisian.
Saya jaga di dalam soalnya nggak tahu. Tiba-tiba udah rame makanya keluar. Berapa lama di sini? Ya? Berapa lama dia di sini ngurung di sini? Paling ya sejaman ya.